Beginilah kepadatan penumpang di dermaga Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Senin siang.
Ribuan penumpang mayoritas warga dari berbagai wilayah di Pulau Kalimantan ini melakukan perjalanan mudik.
Mereka mudik sehari sebelum pengetatan perjalanan berdasarkan surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 Parepare yang diberlakukan hari ini.
Padatnya penumpang membuat petugas kewalahan mengatur penerapan protokol kesehatan.
Penumpang pun diurai turun satu persatu dari kapal guna menghindari kerumunan.
Berdasarkan manifest, jumlah penumpang yang datang hari ini dari dua kapal rute Samarinda Parepare mencapai 1.327 penumpang.
Beralih ke Surabaya, Jawa Timur. Warga Madura yang hendak pulang kampung atau yang lebih dikenal dengan istilah toron.
Melalui jembatan Suramadu harus melewati pos penyekatan di pos polisi Suramadu.
Warga wajib menunjukkan surat hasil tes antigen negatif COVID atau kartu vaksinasi untuk dapat melintas.
Banyak pengendara terpaksa putar balik.
Gitu. Ini plat M saya Madura asli, Mas. Ya. Mas.
Dengan adanya ini gimana, Mas?
Ya tambah ribet, Pak.
Suruh putar balik, belum vaksin.
Iya. Sekarang closing dulu.
Pak, tiap tahun Pak pulang?
Ya jarang, sama sih ya. Tahun kemarin nggak pulang.
Meski dalam kondisi pandemi COVID-19, banyak warga tetap nekat melakukan tradisi toron.
Atau tradisi pulang kampung.
Saat Hari Raya Idul Adha.
Hingga Senin siang, sedikitnya 42 kendaraan roda 2 dan 7 unit kendaraan roda 4.
Berplat nomor B atau wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Diminta putar balik di posko penyekatan Tanjung Pura, Kecamatan Karawang Barat.
Puluhan kendaraan ini diputar balik kembali ke kota asal.
Lantaran tak bisa menunjukkan sertifikat vaksin.
Dan hasil negatif tes rapid antigen atau swab.
Syiah. Selain itu, warga
Yang kedapatan tidak memakai masker pun tak luput dari pantauan petugas.
Mereka yang terjaring dikenakan sanksi fisik berupa push up.
Tim Liputan CNN Indonesia.